Rizky, yang tadi Pak Prabu bilang tuh semuanya benar. Dia bilang kan perusahaan kamu bangkrut, itu benar. Kok kamu nggak pernah cerita
Sama aku sih, Ki? Tapi kamu baik-baik aja kan sekarang? Masalahnya Amira udah banyak. Gue nggak boleh nambahin beban pikiran dia. Kok diem aja sih, Rizky? Ayo dong jawab. Itu bener. Udah lah, Mira.
sampai jumpa di video selanjutnya
Kamu itu masih jadi pegawai aku, jadi supir aku. Kenapa nggak masuk? Kenapa nggak masuk ke dia sekarang? Kamu tuh kebiasaan ya, kalau kerja tuh selalu nggak tanggung jawab. Belajar dong, Amira. Nggak masuk tuh izin dong. Ya ampun, kamu kan tahu, Ki, aku baru keluar dari

Si Amira itu kan kerja jadi supirnya Rizky. Dan sekarang dia udah nggak tanggung jawab. Dia nggak masuk kerja tapi nggak bilang.
Sama Rizky. Dan sekarang kasihan kan Rizky harus nyamperin dia datang ke rumah ini. Udahlah, Pa. Mendingan sekarang Papa usir dia dari rumah ini. Dia juga nggak ada manfaatnya kan di rumah ini. Kasihan kan Rizky? Enggak.
Bisa. Mulai hari ini Amira bekerja menjadi supir saya di rumah ini. Papa apa-apaan sih? Iya, Papa tuh apa-apaan sih? Kan kita udah punya Arman, udah cukuplah Arman yang jadi supir kita. Biarlah, itu kan urusan Papa. Lagi pula penghuni di rumah ini kan banyak.
Kasihan Arman dan Surti selalu direpotkan oleh kalian. Pokoknya, hari ini Amira bekerja menjadi supir saya di rumah ini. Tapi maaf Om, Amira itu bawahan saya, dan saya atasannya Amira. Dan saya
Sama sekali nggak ada niat untuk mecat dia. Dan dia juga nggak ada niat untuk mau keluar kok. Jadi dia akan tetap jadi supir saya. Kamu
Masih mampu bayar gaji supir? Maksud Om? Rizky, saya itu sudah dengar berita soal perusahaan mama kamu yang sudah goyah. Bahkan

Silakan, bawa Amira. Kamu nggak sanggup kan? Permisi. Pa, emang Rizky bangkrut, Pa? Iya, Pak, itu semua benar. Rizky bangkrut. Sudahlah, itu bukan urusan kalian. Kalian gak usah ikut mikirin. Biarkan dia. Sudah, ayo semuanya masuk. Masuk, Zaira. Rizky, Rizky. Ya, yang tadi Pak Prabu bilang tuh semuanya benar. Dia bilang kan
Perusahaan kamu bangkrut, itu benar? Kok kamu gak pernah cerita sama aku sih, Ki? Tapi kamu baik-baik aja kan sekarang? Masalahnya Amira udah banyak.
Boleh nambahin beban pikiran dia. Kok diem aja sih, Rizky? Ayo dong jawab. Itu benar. Udah lah, Mira. Kamu gak usah pikirin. Ya. Eh, mau hujan nih. Kamu masuk Gi. Yuk.

Aku tuh udah tahu kalau kamu manis-manis pasti palsu. Pasti cuma mancing-mancing supaya orang marah doang kan? Ih, ih, oh capek. Rizky. Gimana kalau kata Papa itu semua benar? Rizky itu sekarang benar-benar bangkrut, Man. Aku nggak tega sama Rizky, Man. Apa kata Tuhan itu kan juga belum tentu benar, Non. Kan semuanya belum pasti. Tapi kamu tahu sendiri kan, Papa
Kamu, aku ngeliat Rizky kayak lagi ribut sama pemilik showroom mobil. Gimana cara kita bisa nolongin Rizky? Aku nggak mau kalau dia ngadepin ini semua sendirian. Non, Non, begitu besar perasaan Non buat Rizky.
Sampai-sampai setelah semua perlakuan Rizky.
Non masih aja terus-terusan mikirin dia.
Non emang gadis yang baik dan setia, Non.
Perasaan Non benar-benar tulus.
Yang paling penting adalah Non sekarang nggak boleh sedih.
Kalau Non sedih gimana mau bantu, Non?
Non harus semangat, Non.
Kalau harus semangat, pasti bisa bantu.
Pasti semuanya jadi gampang.
Oh, jadi lo lagi mikirin Rizky?
Ngapain sih mikirin dia segala?
Selama ini masih belum sadar juga.
Sadar apaan, Kak?
Semua yang lo punya dan semua yang lo sayang.
Itu semua udah diambil sama
Maksud kakak apa sih?
Selama ini lo gak buta kan?
Coba pikirin deh.
Si Amira itu udah ngerebut semuanya.
Mulai dari papa, nyokap lo, sampai Rizky.
Makanya, gue kasih tahu ya.
Kalau jadi orang itu jangan terlalu pasrah.
Diem aja bisanya.
Tuan Prabu sama Nyonya ini tuh orang tuanya Non Zahira.
gak ada yang bisa ngerebut dan gak ada yang bisa ngerubah itu
Bisa nggak sih? Nggak usah ikut campur semua urusan majikannya.
Lagian apa yang tadi gue omongin semuanya kenyataan kan?
Dan gue juga tahu kok, sebenarnya si Zahira ini udah sadar.
Cuma karena bego aja, makanya dia jadi pura-pura.

Mantuku kok udah keluyuran sih? Kan baru keluar dari rumah sakit.
Emangnya udah sehat benar?
Ah, ya udah, Bude cek kesehatan ya.
Sekarang pengenalan benda.
Sekarang pengenalan angka.